Sabtu siang, sebuah helikopter jatuh di kawasan industri di Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Basarnas Semarang mengungkap helikopter tersebut milik TNI Angkatan Darat.
Dilansir Detikcom, juru bicara Basarnas Semarang, Zulhawari.
Mengatakan pihaknya mendapatkan laporan tentang kecelakaan tersebut sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Sementara kejadian sekitar pukul 2 siang.
Helikopter yang jatuh ini memiliki tipe Mi-17 dan jatuh di sekitar kawasan industri Kendal. Baik, untuk mengetahui informasi selengkapnya sudah bergabung bersama kami jurnalis foto CNN Indonesia ada Damar Sinuko di Kendal, Jawa Tengah. Damar, selamat sore.
Terakhir yang Anda dapatkan dari kecelakaan helikopter milik TNI AD ini apa, Damar?
Ya, peristiwa kecelakaan heli TNI Angkatan Darat tipe Mi-17 V5 ini terjadi sekitar pukul 2.30 sore tadi.
Di mana heli ini mengangkut 9 orang.
Di antaranya ada beberapa personel TNI Angkatan Darat dan siswa terbang dari Pusat Pendidikan Penerbangan.
Heli ini sendiri tengah melakukan terbang latih dengan arah menuju perairan Kendal.
Namun belum diketahui apa penyebabnya, heli terlihat memutar-mutar di atas kawasan industri Kendal dan tiba-tiba terjatuh dan terbakar.
Dari hasil penyelidikan sementara diketahui 4 orang termasuk pilot meninggal dunia dan 5 orang lainnya mengalami luka-luka, Puspa.
Apakah ada informasi termasuk dengan peserta atau anggota yang latih di sana, Damar?
Yang meninggal merupakan seluruhnya adalah personel dari TNI Angkatan Darat.
Ini dari Kesatuan Penerbang TNI Angkatan Darat di Skuadron Serbu yang bermarkas di Kota Semarang.
Heli Mi-17 sendiri memang merupakan pembelian oleh TNI pada sekitar tahun 2000.
Dan heli ini disimpan di hanggar Skuadron Serbu Penerbat, Puspa.
Saat ini situasinya seperti apa? Apakah pembersihan sudah selesai dilakukan, Damar?
Proses pembersihan masih dilakukan dan beberapa menit yang lalu.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Ahmad Lutfi didampingi Pangdam 4 Diponegoro Mayjen TNI M. Effendi berada di lokasi kejadian.
Untuk melihat beberapa.
Puing yang masih terbakar dan mengeluarkan asap dari heli tempur Mi-17 ini, Puspa.
Namun sampai sejauh ini belum ada keterangan resmi baik dari kepolisian maupun dari TNI.
Terkait dengan penyebab atau kronologis dari peristiwa kecelakaan heli ini, Puspa.
Oke, baik. Belum diketahui informasi mengenai kronologi kecelakaan helikopter milik TNI AD.
Tapi apakah sudah diketahui korban korban luka dan korban meninggal kemudian dibawa ke mana, Damar?
Satu korban meninggal, yaitu pilot Kapten CPN Kadek, sempat dibawa ke RSUD Suwondo Kendal.
Dan meninggal di rumah sakit.
Kemudian yang tiga orang lainnya, yaitu Kapten CPN Fendi, Kapten CPN Hendro, dan Letu CPN Wisnu.
Sempat dibawa oleh heli penerbat namun juga sudah meninggal dalam kondisi meninggal dunia.
Mereka yang meninggal dunia dan mengalami luka-luka.
Ini kondisinya mengalami luka bakar, Puspa.
Damar, dari pantauan gambar yang kami dapatkan ini jatuh di lapangan.
Apakah ada orang orang sekitar yang kemudian melihatnya dan juga melaporkan?
Dari beberapa informasi yang kita himpun, sempat ada saksi, ya ini pekerja dari tanah uruk.
Kawasan industri Kendal melihat sempat ketika sebelum terjatuh.
Detik-detik sebelum terjatuh, beberapa penumpang terlihat meloncat dari heli.
Mencebur ke sungai, sekitar sungai dan laut, artinya muara.
Dan beberapa lainnya mungkin tidak sempat untuk melakukan penyelamatan.
Dan akhirnya ikut jatuh bersama heli, Puspa.
Damar, kalau tadi Anda mengatakan pembersihan bangkai helikopter dari kecelakaan ini.
Masih dibersihkan sampai sekarang. Apa kesulitannya?
Dan kira-kira sampai kapan?
Helikopter ini bisa kemudian bersih dari bangkai bangkai tersebut?
Proses pembersihan dilakukan secara bertahap ya, ini diawali dengan proses pendinginan.
Yaitu aparat TNI, kepolisian, dan pemadam kebakaran.
Serta didampingi oleh Basarnas melakukan pendinginan dulu, Puspa.
Jadi disemprotkan air dan beberapa larutan.
Agar kondisi heli benar-benar tidak dapat berpotensi terbakar lagi.
Dan setelah kemudian nanti dilakukan pendinginan.
Dan benar benar heli tidak mengeluarkan asap, baru puing-puing ini akan dibersihkan.
Kawasan industri Kendal sendiri adalah kawasan yang tertutup.
Namun karena kecelakaan ini arus untuk evakuasi sebenarnya sangat mudah.
Karena begitu keluar dari kawasan industri Kendal langsung keluar ada di ruas jalur Pantura Kendal, Puspa.
Oke, artinya masih membutuhkan waktu yang cukup lama untuk membersihkan lapangan tersebut dari bangkai-bangkai pesawat itu ya.
Kemudian Damar, kalau Anda perhatikan cuaca saat ini seperti apa di sana?
Apa mungkin ada cuaca yang memburuk yang menyebabkan adanya kecelakaan helikopter TNI AD ini?
Cuaca buruk memang menjadi salah satu dugaan penyebab dari jatuhnya pesawat heli ini, Puspa.
Karena sampai sore ini, sampai detik ini juga kondisinya langit di atas terlihat mendung.
Namun belum terlihat tanda-tanda hujan.
Padahal tadi sekitar kalau kita melihat kejadian sekitar pukul 14.30 dan kita melihat sekitar pukul
14, pukul 14 sendiri kondisinya cerah.
Sehingga kemungkinan awak heli ini yang di mana yang bertanggung jawab adalah pilot Kapten Kadek ini melakukan keputusan untuk melakukan terbang latih.
Baik, terima kasih informasinya Damar Sinuko.